Senang kau datang menemuiku. Kita hadapi mereka bersama-sama, Kakang. Tahu bagaimana aku bisa mengungkapkan begitu tersiksanya batinku. Permintaanku hanya satu. Pertemukan aku kembali dengan putraku. Baiklah.
Jika Dinda Dewi tetap tidak ingin bicara padaku, aku tidak akan mengganggumu lagi. Pangapunten, Kakang. Bagaimana keadaan Rai Dewi? Apakah ia sudah lebih membaik?
Sampai saat ini, Dinda Dewi masih belum berkenan bicara padaku. Aku sudah berusaha membujuknya.
Tapi Dinda Dewi tetap tidak bergeming.
Kalau terus-menerus dibiarkan seperti ini.
Tentu tidak baik bagi Rai Dewi juga Kakang Prabu.
Aku minta kepadamu.
Tolong bicaralah pada raimu.
Mungkin jika Dinda Astuna yang bicara kepada Dinda Dewi.
Dinda Dewi akan mendengarkan.
Aku akan mencoba membujuknya. Ada apa lagi, Rai?
Apa kau masih tidak ingin berbicara dengan Kakang Prabu?
Apakah ini soal Pamanah Rasa lagi?
Aku sudah berkali-kali mengatakan kepadamu, Rai.
Jangan permasalahkan lagi soal Pamanah Rasa.
Kau terlalu mementingkan dirimu sendiri, Rai.
Apa kau tidak kasihan kepada Kakang Prabu?
Begitu banyak permasalahan yang harus dihadapi.
Berkata seperti itu?
Apa Cece ingin mengatakan bahwa urusan anakku itu tidak penting?
Hingga tidak perlu untuk dibicarakan.
Bukankah Cece pernah merasakan hal yang sama seperti apa yang aku rasakan, Cece?
Cece pernah kehilangan Purba Menang.
Kenapa saat itu Cici tidak melupakan saja Purbamenak?
Apa pantas perkataan Cece bahwa aku harus melupakan anakku sendiri?
Perkataan Cece itu bagaikan pisau.
Yang menyobek hati seorang ibu, Cece.
Bukan seperti itu maksudku.
Rai salah mengartikan ucapanku.
Tapi perkataan itu sudah sering kali Cici ucapkan kepadaku.
Ki Purwa tentu sudah tahu bagaimana keadaan saat ini.
Perketat keamanan kerajaan dari komplotan Surakerta.
Hamba sudah memperketat keamanan di kerajaan.
Dan juga sudah memberi kabar.
Terhadap kerajaan-kerajaan bawahan bahwa.
Jangan sampai lengah terhadap Surakarta dan kelompoknya.
Pangapunten, Kakang. Aku ingin berbicara dengan Kakang.
Hamba mohon diri, Gusti.
Apa yang ingin kamu bicarakan, Dinda?
Aku benar-benar tidak menyangka, Kakang.
Sikap Rai Dewi bisa seperti itu terhadapku.
Dia betul-betul sulit untuk dinasihati.
Padahal aku sudah bicara baik-baik dengannya.
Tetapi dia malah menyalahkanku.
Dinda Astuna, kita harus maklum.
Dan kita harus lebih sabar dalam menghadapi raimu.
Berpisah dengan Pamanah Rasa adalah ujian yang tidak mudah untuk dijalaninya.
Kita yang harus lebih.
Aku pun sudah berusaha mengerti keadaannya, Kakang.
Tetapi sikap Rai Dewi, aku tidak bisa lagi menerima sikapnya yang seperti itu terhadapku.
Pangapunten, Kakang. Aku mohon diri.
Seharusnya aku tidak meminta Dinda Astuna untuk menasihati Dinda Dewi.
Hingga keadaannya tidak melebar seperti ini.
Kenapa Nyinawang tak mau menerimaku?
Dia bahkan sama sekali tidak mau memberi aku kesempatan untuk bicara.
Padahal aku sangat mencintainya.
Aku sama sekali tidak bisa terima dia memutuskan aku.
Aku sedang tidak bernafsu menghajar orang.
Lebih baik kalian angkat kaki dari pandanganku.
Sebelum aku habis kesabaran.
Kau terlalu meremehkan kami.
Aku datang sini untuk menyelesaikan urusan denganmu.
Aku taruhannya, Surakerta.
Aku tak akan membiarkan kau lolos dari tanganku.
Prajurit, serang dia!
Aku senang kau datang menemuiku.
Kita hadapi mereka bersama-sama, Kakak.
Kita tidak perlu buang waktu meladeni mereka.
Kita pergi dari sini.
Aku senang kau datang menemuiku, Nyi Nawang.
Kau masih mencintaiku, kan?
Karena rasa cintamu itu, Nyi.
Tidak bisa membuatmu jauh dariku.
Benar kan yang kukatakan?
Kau pantas mendapatkannya, Kang.
Kau tidak pernah bisa mengerti perasaanku.
Karena kecerobohanmu menerima tantangan.
Yang akan membahayakan nyawamu sendiri.
Kau selalu saja mementingkan dirimu sendiri, kan?
Apakah Kakang tidak pernah memikirkan keadaanku?
Jika sampai Kakang terluka.
Apakah Kakang tidak memikirkanku?
mengapa kau tersenyum
mengapa kau tersenyum
Apa Kakang?
Pikir semua ini lelucon?
Ini senyuman kebahagiaan, Nyinawang.
Kau boleh menamparku.
Atau apa pun itu juga.
Aku akan menerimanya.
Karena aku memang pantas untuk menerimanya, Nyi Nawang.